Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 20 dan 21 Juli 2022 memutuskan.
Untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5% suku bunga deposit.
Facility tetap sebesar 2,75% dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini konsisten dengan perakiraan inflasi inti yang masih terjaga.
Di tengah risiko dampak perlambatan ekonomi global terhadap pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Bank Indonesia terus mewaspadai risiko kenaikan ekspektasi inflasi dan inflasi inti ke depan, serta.
Memperkuat respon bauran kebijakan moneter yang diperlukan, baik melalui stabilisasi nilai tukar.
Rupiah, penguatan operasi moneter, dan suku.
Bunga. Untuk itu, Bank Indonesia memperkuat bauran kebijakan sebagai berikut. Pertama,
Memperkuat operasi moneter sebagai langkah preemptif dan forward looking untuk memitigasi.
risiko kenaikan ekspektasi inflasi dan inflasi inti melalui kenaikan.
Struktur suku bunga di pasar uang dan penjualan SBN di pasar sekunder. Kedua, memperkuat stabilisasi.
Nilai tukar rupiah sebagai bagian untuk pengendalian inflasi melalui intervensi di pasar.
Falas yang didukung dengan penguatan operasi moneter sebagaimana butir satu yang baru saja.
Melanjutkan kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit SBDK dengan pendalaman pada suku bunga kredit.
Konsumsi. Keempat, memperluas QR Indonesian Standard antar negara, antara lain melalui akselerasi.
Implementasi piloting dengan penyelesaian transaksi menggunakan mata uang lokal.
Local currency settlement dengan negara negara di Asia, serta melakukan pekan QR Indonesia.
Standard nasional untuk pencapaian target 15 juta pengguna baru. Lima, memastikan operasionalisasi.
Standar nasional Open API pembayaran atau SNAP, khususnya penyedia jasa pembayaran first mover berjalan.